Seorang anggota polisi ditemukan tewas di kantor Polres Kepulauan Seribu, Cilincing, Jakarta Utara, Selasa siang.
Korban diketahui berpangkat Aibda berinisial I.
Ketika dikonfirmasi penyebab kematian Direktur Kriminal Umum Polda Metro Jaya Kombes Pol Hengki Haryadi,
Dan sejumlah pejabat Polres Kepulauan Seribu enggan memberikan keterangan.
Guna mengetahui penyebab kematian korban, penyidik Inafis dan Puslabfor kemudian membawa jenazah korban.
Ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk otopsi.
Kasat Reskrim Polres Kepulauan Seribu menyebut korban bertugas di Banit 2 Reskrim Polres Kepulauan Seribu.
Datang ke Rumah Sakit Polri, keluarga almarhum Aipda I yang menunggu proses otopsi tidak kuasa menahan tangis hingga harus ditenangkan oleh penyidik.
Usai diotopsi, jenazah Aipda I diserahkan kepada keluarga untuk selanjutnya dibawa ke rumah duka di Jalan Ancol Selatan.
Sunter Agung, Tanjung Priok, Jakarta Utara, Selasa malam.
Awak media tidak diperkenankan mendekati rumah almarhum.
Sementara menurut Ketua RT setempat, almarhum Aipda I meninggalkan seorang anak.
Kepolisian belum memberikan keterangan terkait penyebab tewasnya korban.
Sementara pihak keluarga terkesan menjauh.